Gue duluan, Mas, udah gak
Aku gagal mencegah Andi ke bandara.
Dia tetap nekat naik taksi.
Oh, atau gini.
Kamu telepon Andi.
Kamu tenang aja.
Proyek ini cuma 1 tahun.
Masalah biaya rumah sakit.
Dan membuat dia punya hutang budi sama saya.
Saya akan kesulitan mencegah dia.
Selama beberapa bulan aku akan pergi ke Kalimantan.
Kamu jaga diri baik-baik ya.
Kamu pasti sembuh.
Ini sekarang aja kamu udah baikan.
Kamu akan jadi istri terbaik buat Pak Haris.
Yang aku harapkan jadi istri aku adalah kamu.
Riri pergi untuk menutupi kehamilannya.
Tapi itu berarti.
Kesempatan buat aku bisa mendapatkan perhatiannya.
Aku pergi dulu ya.
Pokoknya aku gak mau denger.
Kalau kamu itu kambuh lagi.
Nanti aja janji-janjinya, dada-dadaannya nanti aja ya.
Aku kan nganterin kamu ke bandara.
Aduh, gimana nih?
Aku kan gak ke bandara.
Kalau Andi nganterin.
Ntar dia tahu aku pura-pura.
Gak usah diantarin gak apa-apa.
Aku pakai taksi aja ya.
Lagian kok suaminya tega banget sih ngebiarin istrinya pergi sendiri.
Udah gitu lama ya.
Di, Riri biar papa mama aja ngantar.
Kamu kan masih ada pekerjaan yang harus dikerjakan.
Tapi Pa, aku mau anterin Riri dulu ke bandara.
Nanti setelah itu baru aku kerjain ke sana.
Kamu gimana sih?
Ini perusahaan asing yang kerjasama dengan kita.
Dan kamu sudah janji sama dia hari ini.
Mendingan biar Riri papa yang antar, oke?
Waalaikumsalam. Ini obat kamu.
Aku habis nanganin pasien di rumah sakit.
Aku udah gak kuat lagi nahan kangen sama kamu.
Aku sekarang mau jalan ke bandara.
Terus berangkat ke Kalimantan temuin kamu.
Pesawat aku jam 4.
Besok kan tanggal merah.
Aku baru sadar kalau sekarang weekend.
Harusnya kamu seneng dong kalau aku ke sana.
Bukannya nggak suka.
Tapi kan butuh biaya yang besar.
Dan sayang kan kalau ketemunya cuma sebentar.
Apa nggak sebaiknya dibatalin aja?
Aku gak peduli ngeluarin duit berapa.
Yang penting aku bisa ketemu sama kamu, Ri.
Aku nggak perlu sehari dua hari.
Sejam aja semenit.
Ketemu sama kamu.
Nanti kamu jemput aku ke bandara.
Aku kira-kira nyampe sana jam 6.
Gimana caranya aku mencegah Andi?
Sebentar ya, Mas.
Riz, Andi mau ke bandara.
Dia mau ke Kalimantan.
Kamu tolong cegah dia ya.
Kamu tenang aja ya, aku sebentar lagi sampai rumah.
Kamu jangan panik.
Oke, makasih Aris.
Aku harus buru-buru.
Jangan sampai Adi terlanjur berangkat.
Gue anterin aja ya.
Lo yakin mau anterin gue?
Gue mau ke bandara.
eh gue di mana
gimana kita bisa ke bandara
Ah, Di, Di.
Kenapa, Mas? Nggak tahu nih, tiba-tiba mobil gua nggak ada, tumben-tumbenan.
Gue juga nggak ngerti mobil lagi. Kalau nggak coba lu starter deh. Mudah-mudahan bisa. Coba.
Udah. Coba di starter. Udah. Nggak bisa. Nggak bisa.
Udah nih. Nggak bisa juga. Gimana nih? Gimana caranya gue harus mengulur waktu?
Aku gagal mencegah Andi ke bandara. Dia tetap nekat naik taksi.